Ternyata karena penyakit.
Mas, ada penyadap di rumah kita.
Pantesan gerak gerik di rumah ketahuan.
Pantas mereka tahu Andin sama Mama pergi dari rumah.
Ternyata karena penyakit.
Semoga semua penyadap ini bisa ditemukan.
Tolong lindungi keluarga ini.
Sayang, kamu tenang ya. Mama dan papa pasti bisa lewatin semua.
Apa ada orang?
Iya, Pak. Apa Bu Lindanya ada?
Tadi dia buru-buru pergi sama anaknya, bawa koper sama tas gede juga, Mas.
Bapak tahu Bu Linda mau ke mana?
Saya nggak tahu.
Gitu ya.
Yaudah, makasih ya.
Saya harus kasih tahu Pak Al nih.
Halo Ren, gimana? Sudah ke rumah Mbak Linda? Sudah.
Kalau Bu Linda sudah pergi buru buru.
Saya ada satu tugas lagi buat kamu ya.
Apa itu, Pak?
Kok gak ada orang sih?
Di depan nggak ada.
Pada pergi ya?
Kok nggak ada orang?
Rumah? Ya Kat, ini.
Aku lagi di rumah.
Sakit Sejahtera.
Sama Angga, Angga dirawat.
Di sini. Hah? Kenapa?
Kenapa Kak?
Enggak, Kak? Kok bisa sampai
Dirawat di rumah.
Sakit. Udah kamu tenang aja ya.
Aku sekarang minta.
Tolong sama kamu.
apalagi aku chats
Aku sama Angga ya. Nanti aku.
Waduh, muka Pak Bos serius amat, ada apaan ya?
Lu tahu, Im?
Waduh, stroke lo.
tunggu sebentar ya pak
Gue mau kasih ke Elsa besok.
Semoga dia suka.
Besok gue mau ke Bandung.
Tapi ribet banget ya kalau naik travel terus.
Apa gua ambil mobil ke rumah ya?
Kayaknya orang-orang suruhan Felix udah gak ngikutin gue.
Felix juga udah meninggal.
Besok subuh-subuh gue ambil mobil ke rumah.
Terus gue ke Bandung deh.
Ini bajunya sudah saya siapkan.
Sepatunya juga sudah saya semir.
Udah lama sih, tapi.
Sorry ya, Pa.
Setiap tanggal 23 September.
Selalu pakai setelan.
Dengan warna hitam.
Wah, anaknya papa.
Perhatian banget ya.
Papa sampai segitunya.
Dong papanya Jess. Kenapa? Karena ini hari.
Yang sangat menyakitkan buat hidup.
Kalau kamu udah siap buat denger.
Sekarang makan dulu.
udah lama kita enam puluh empat
kapan self prep